Sungguh tidak memiliki hati nurani.
Di saat banyak pasien COVID-19 terkapar menanti perawatan tim medis,
Justru ada oknum yang tega mengambil keuntungan di tengah situasi kritis.
Sebuah perusahaan penjual obat diduga sengaja menimbun obat untuk pasien COVID-19.
Saat dibongkar Satreskrim khusus Polres Jakarta Barat Senin kemarin.
Petugas menemukan ratusan dus berisi ribuan obat penanganan COVID-19.
Dari dalam gudang di Kompleks Ruko Peta Barat Indah 3, Blok C8 Kalideres.
Ribuan obat ini dikirim dari Semarang, Jawa Tengah sejak 5 Juli lalu.
Dan akan dipasarkan di kawasan Jabodetabek.
Di Tenggarai, penimbunan obat dilakukan agar bisa dijual dengan harga lebih mahal.
Dari harga yang ditetapkan pemerintah.
Dari temuan petugas, pihak perusahaan sengaja memalsukan faktur harga eceran tertinggi.
Dan mengubah harga nyaris dua kali lipat.
Bahkan saat BPOM menanyakan persediaan obat azitromisin pada 7 Juli lalu,
Pemilik obat-obatan ini berbohong mengaku kehabisan stok.
Seharusnya satu tablet ya, satu tablet itu seharga 1.700.
Tapi kami melihat di sini ada kenaikan harga menjadi 3.350.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Ada percakapan dari pemilik PT ya.
Dari pemilik PT itu untuk tidak dijual dulu.
Artinya ada indikasi untuk ditimbun.
Sebelumnya, Kementerian Kesehatan merilis aturan harga eceran tertinggi.
Obat yang sering digunakan untuk pasien COVID-19.
Salah satu jenis obat yang diatur adalah azitromisin.
Yang ditemukan petugas ditimbun sebuah perusahaan.
Dalam aturan Kemenkes ini,
Harga jual paling tinggi sebutir azitromisin adalah Rp1.700.
Namun terduga pelaku penimbunan hendak menjualnya dengan harga Rp3.350 per butir.
Alias nyaris dua kali lipat.
Bukan hanya obat.
Penimbunan oksigen juga dilakukan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Pada Senin siang,
Polda Jawa Timur menangkap dua warga Sidoarjo.
karena menjual oksigen secara online di atas harga eceran tertinggi.
Dari tangan kedua tersangka,
Petugas berhasil menyita 129 tabung oksigen berbagai ukuran.
Oksigen ini dijual Rp1.350.000 per tabung dari harga normal Rp750.000. Demikian.
Lalu kami memperoleh ini berdasarkan penyelidikan yang dilakukan di TKP.
Kemudian di Facebook kami mendapatkan nama TW dan AS.
Selanjutnya, tim akan berkoordinasi lebih lanjut.
Satgas yang dibentuk oleh pemerintah.
Supaya kelancaran.
Oksigen, baik obat-obatan juga, dan bantuan sosial bisa berjalan dengan baik.
Nantinya tabung oksigen yang disita ini akan dikembalikan kepada distributor.
Untuk didistribusikan dan disediakan bagi masyarakat.
Kedua tersangka dapat dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Konsumen.
Dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.